P3 resmi memberikan dukungan kepada Ganjar Pranowo sebagai bakal calon presiden pada pemilu 2024 mendatang.
Di sisi lain, rencana P3 mengumumkan nama calon potensial wakil presiden dari kader internal partai batal dilakukan.
Apa kemudian alasan partai berlambang Ka'bah ini memberikan dukungannya untuk Ganjar?
Bergabung bersama kami sekarang melalui secara virtual, yaitu Ketua Majelis Pertimbangan P3, Romahur Muzi. Mas Romi.
Selamat malam, Mas Romi.
Assalamualaikum, terima kasih Mas sudah bersedia berbincang sore hari ini.
Selamat Idul Fitri terlebih dulu.
Sama-sama.
Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin. Maaf lahir batin.
Mas Romi, selamat juga sudah deklarasi memberikan dukungan untuk baca pres.
Ganjar Pranowo ini seberapa sulit atau seberapa mudah menjatuhkan pilihan kepada Ganjar Pranowo?
Di P3, terhadap Ganjar ini bukan.
Karena memang Pilgub Jawa Tengah P3 memberikan dukungan Ganjar.
Dan itu sudah kita lakukan dua periode.
Bahkan di periode kedua Mas Ganjar di Jawa Tengah.
Gubernur Jawa Tengah adalah kader Partai Persatuan Pembangunan, yaitu anggota DPR.
Sebelumnya juga.
Dari Ketua Majelis Syariah kita almarhum Kiai Zubair.
Sehingga ketika hari ini P3 itu mengusung calon presiden,
Maka sebenarnya ini adalah melanjutkan P3 setelah sebelumnya mengusung Mas Jawa Tengah sebagai gubernur yang terbukti sukses.
Yang kedua, ketika kita berbicara mekanisme konstitusional partai,
Ini sudah dimulai sejak bulan Oktober lalu.
Semua melakukan googling.
Bahwa Dewan Pimpinan Wilayah P3 seluruh Indonesia.
Sudah melaksanakan beberapa kerja wilayah.
Satu demi satu.
Sampai dengan bulan puasa kemarin itu terakhir di PW Gorontalo.
Usulkan nama Mas Ganjar.
Sebagai calon presiden.
Dan kalau kemudian dari semua survei yang dilakukan.
Survei yang terkemuka.
Menunjukkan bahwa memang fraksi P3 mayoritas mengusung Mas Ganjar.
Atau memiliki kecenderungan kepada Mas Ganjar.
Sebagai calon presiden.
Itu kalau kita lihat dari jejak yang ada di sejak bulan Oktober yang lalu.
Di sisi lain, seperti itu sudah ditegaskan oleh Pak Yono.
Partai bahwa Mas Ganjar bukan orang lain dari P3.
Karena beliau adalah keluarga besar P3.
Ketua beliau Pak Ahmad Musaddiq Supriyadi.
Adalah ketua Partai Persatuan Pembangunan.
Sekaligus ketua cabang NU pada saat P3.
Waktu itu didirikan.
bukan oleh anak anak ulama tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh tiga
Dan kita tahu persis bahwa sampai detik detik terakhir pun.
Kantor P3 Purbalingga itu.
Ya ada di rumah mertuanya Mas Ganjar itu.
Bahkan sampai saat ini pun.
Kakak ipar dari Mas Ganjar.
Mbak Nurul Hidayah.
Dprd Provinsi Jawa Tengah.
Dari Partai Persatuan Pembangunan.
Yang pernah menjabat dua periode.
Ketua DPC P3 Purbalingga saat saya menjadi ketua umum.
Jadi jejak-jejak itulah.
Maka kemudian secara historis.
darah megabintang tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Begitu banyak sebenarnya.
Pengusung Mas Ganjar.
Dan asal partai Mas Ganjar.
Maupun kesejarahan kita di era reformasi ini.
Yang menjadikan kemudian mayoritas.
Bukan sekedar mayoritas ya.
Tetapi seluruh wilayah dalam.
Dunia. Nah, kemarin memang mendorong.
Sebagai
Mas Romi, kalau misalnya kita bicara soal politik.
Politik itu juga berkaitan dengan soal momen ya.
Nah, sepertinya P3 ini dalam dua.
1-2 pekan terakhir mencuri momen.
Semua seolah menanti gerakan P3.
Semua menanti pernyataan P3.
Langkah P3 selanjutnya. Tanggapan Anda soal ini, Mas Romi?
Ya, karena memang.
Kita lihat bahwa keberadaan P3 ini.
Di samping soal kesejarahan tadi.
Bahwa di tunggal pemimpin nasional.
Itu kan selalu mencerminkan sosok nasionalis religius.
Keberadaan PDI sebagai partai pengusung Mas Ganjar.
Menjadi lebih lengkap.
Dengan keberadaan Partai Persatuan Pembangunan.
Yang memang merupakan partai religius yang tertua di Indonesia.
Usia kami sudah 50 tahun.
Kami mengalami 10 kali pemilu.
Kali pemilu era reformasi.
Dan itu menunjukkan bahwa.
Keberadaan partai ini.
Definisi juga memiliki nilai sendiri.
Dan kebersamaan P3 bersama PDI Perjuangan selama ini.
Sebagai partai yang sama-sama tersaling.
Selama Orde Baru.
Juga merupakan sebuah momen.
Sebuah modal plus.
Di gedung B3 pada hari ini.
Juga tentu saja mungkin ada perhitungan soal kotel efek ya.
Mau tidak mau.
P3 harus sesegera mungkin menempelkan.
Sebagai baca pres atau bacawa pres.
Untuk memastikan bahwa tidak tertinggal sendiri di belakang.
Kalau berbicara kotel efek sekali lagi.
Dalam Rapimnas ini.
Juga diputuskan bahwa.
Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Calon wakil presiden yang nantinya.
Dan kepada Mas Ganjar.
Perundingan bersama mereka.
Merupakan kader Partai Persatuan Pembangunan.
Kepada Mas Ganjar.
Itu juga yang kemudian kita.
Dalam sepekan terakhir.
Sebenarnya ada isu juga yang
Bahwa yang diumumkan hari ini adalah soal.
Bergabung ke P3.
Termasuk memasangkan beliau.
Dengan baca pres Ganjar Pranowo.
Apakah ini belum final artinya?
Nama Pak Sandi memang muncul.
Di dalam pemandangan.
Pimpinan wilayah.
mungkin terakhir lagi lah ya
memang bukan hanya nama pak sandi
nama begitu saja
dan mengita kompli
Vaksin tanpa.
Berkomunikasi terlebih dahulu.
Soal kedekatan beliau.
Calon wakil presiden yang kita usung.
Kita tentu mendengarkan.
Nama Pak Sandi.
Kemudian juga muncul.
Kesemuanya itu.
Tidak mengambil keputusan.
Rapat selama 3 hari terakhir ini.
Karena kita harus terlebih dahulu.
Itu sampai seberapa jauh seriusan mereka dan kesiapan mereka, dan juga tentu kita menilai apakah ada kecocokan.
Dan arah perjalanan tiga ke depan di dalam memperjuangkan politik amar ma'ruf nahi munkar ini.
Mas Romi, bagaimana komunikasi antara PLT Ketum P3 dan juga Ketua Umum PDI Perjuangan? Komunikasi berjalan dengan baik dan
mas romi bagaimana komunikasi antara plt ketum p tiga dan juga ketua umum pd perjuangan
Kita secara resmi, secara institusional pada DPP PDI Perjuangan dan sekaligus juga menceritakan tentu latar di balik semua pengambilan keputusan ini. Karena kan tentu tidak semua itu di dalam Rakernas akan kepada publik. Ya, Mas Romi, saya ingin mengonfirmasi pernyataan Anda yang tadi.
Jadi apakah bakal cawapres yang mungkin akan disodorkan oleh P3 masih terbuka untuk orang di luar kader atau spesifik hanya kader saja?
Rapimnas secara spesifik mengamanatkan bahwa bakal calon wakil presiden yang kita sodorkan harus ber-KTA Partai Persatuan.
jadi apakah bakal cawa pres yang mungkin akan disodorkan oleh p tiga masih terbuka untuk orang di luar kader atau spesifik hanya kader saja
Juga hadir di banyak acara P3, kedua juga hadir di banyak acara P3, terutama Pak Sandi yang memang lebih agresif untuk menghadiri banyak sekali acara kita di pelosok-pelosok daerah, dan Pak Sandi juga lebih keinginannya untuk bergabung bersama Partai Persatuan Pembangunan. 2 hari yang lalu bersama Partai Persatuan Pembangunan. 2 hari yang lalu beliau sudah menyampaikan surat pengunduran diri, dan sebelum menyampaikan surat
jadi apakah bakal cawa pres yang mungkin akan disodorkan oleh p tiga masih terbuka untuk orang di luar kader atau spesifik hanya kader saja